Ricky itu sepupu saya.
Ricky sepupunya Pak Rafael.
Elsa tadi sempat ketemu Bu Maharani nggak ya?
Jangan sampai dia berusaha menggagalin rencana gue buat dapetin majalah itu.
Kamu bisa jalan ke ruang tamu.
Kamu jangan bahas tentang Ibu Maharani dan masalah majalah kapal itu ya.
Saya nggak mau dia tahu kalau kita sedang menyelidiki masalah itu.
Itu kayak Pak Nino.
Apa gue samperin aja kali ya?
Baik baik, duduk silahkan.
Saya nggak mengganggu, Pak?
Sama sekali nggak.
Iya, tadi habis beli kopi juga.
Saya turut prihatin ya, Pak.
Saya tahu ini pasti berat banget buat Pak Nino.
Ricky. Sebenarnya ya Pak, Ricky itu sepupu saya.
Ricky sepupunya Pak Rafael.
Apa ada sesuatu yang Pak Rafael tahu tentang hubungan mereka berdua?
Saya kurang tahu banyak sih, Pak.
Cuman yang jelas, yang saya tahu banget.
Ricky emang benar-benar suka sama Elsa.
Dia sangat mencintai Elsa.
Bahkan dia sampai terobsesi sama Elsa.
Padahal dulu saya udah pernah menasihati Ricky.
Untuk menjauhi Elsa.
Karena Elsa udah bersuami.
Tapi dia nggak mau mendengarkan saya, Pak.
Tapi ya sudah lah.
Semua juga udah terjadi.
Perselingkuhan itu udah terjadi.
Rumah tangga saya juga sudah berantakan.
Untuk sementara ini.
Berpisah sementara dengan Elsa.
Oh iya, Pak Nino.
Saya minta maaf sebelumnya.
Bukannya saya mau ikut campur urusan Bapak.
Dulu saya dan Pak Randy.
Menyelidiki soal Ricky dan Elsa.
Jadi gini Pak, Pak Randy justru curiga kedekatan Ricky dan Elsa itu adalah sebuah kerjasama.
Maaf, saya belum ngerti. Kerja sama apa ini?
Jadi begini Pak, Pak Randy itu curiga kalau sepertinya Ricky itu emang membantu Elsa karena Elsa menutupi sesuatu.
Bahkan Pak Randy nggak percaya kalau Ricky yang udah menghamili Elsa dulu.
Hasil penyelidikannya seperti apa?
Sejauh ini sih belum ada titik terang, Pak. Karena Ricky selalu berusaha untuk menutupinya.
Malah saya kaget.
Ternyata berita ini viral di Lovagram.
Kalau begitu, apa memang yang menghamili Elsa dulu bukan Ricky?
Jangan menghubungkan lipstick ini sama Roy.
Gak ada hubungannya.
Tapi ada saksi yang bilang.
Kalau Mbak Elsa keluar dari Cabana Night.
Bareng Pak Roy 4 tahun yang lalu.
Dan setelah itu, apa yang terjadi malam itu, Mbak?
Apa benar Roy?
Om Tante, Kiki tinggal ke dapur ya.
Kamu kenapa mukanya kok pucat sekali?
Iya, tadi aku nggak sengaja makan bakso udang.
aarakmu sudah cinta makannya ya ember
kamu kan alergi udang

Terus gimana sekarang?
ada yang bengkak atau sakit

Enggak, cuma memang kan aku lagi hamil jadi.
Mualnya jadi berlebihan, terus sempat sesek juga, sempat pusing.
Din, terus gimana keadaannya sekarang?
Kalau kamu masih pusing, kamu mesti istirahat biar.
Udah, aku udah mendingan.
Karena tadi Mas Al udah beliin aku.
Alhamdulillah udah mendingan.
Pusingnya udah hilang, gatelnya juga udah hilang, mualnya juga udah hilang.
Dan Elsa ada apa datang ke sini?
Kami datang ke sini.
Karena ada sesuatu yang mau Elsa sampaikan.
Pasti masih marah banget sama gue.
Gue tau kok.
Tapi dari lubuk hati gue yang paling dalam gue.
Gue sadar gue salah.
Situasi gue waktu itu.
Terpaksa buat naruh.
Nindi di panti asuhan.